Warga di sekitar area perkebunan jagung di Jalan Wakaf, Desa Serbajadi, Kecamatan Sunggal,
Deli Serdang, Sumatera Utara pada Kamis sore dikejutkan oleh penemuan jasad siswi berseragam sekolah.
Di dalam sumur tua.
Jasad korban yang mulai membusuk ditemukan dalam kondisi kepala di bawah dan ditutupi sampah kering.
Selain menemukan luka bekas lilitan di leher, petugas mendapati memar di bagian wajah korban.
Dan menduga akibat benturan benda keras.
Warga menemukan jasad korban yang belum diketahui identitasnya itu langsung melapor ke Polsek Medan Sunggal.
Tim Inafis Polrestabes Medan yang turun ke lokasi kejadian mengevakuasi jasad korban dari dalam sumur.
Kanit Reskrim Polsek Medan Sunggal, Ibtu Suyanto Usman Nasution mengatakan,
Masih menyelidiki kasus tersebut dengan meminta keterangan saksi.
Di dalam sumur. Kemudian kita lakukan pemanggilan identifikasi untuk diangkat dari sumur.
Jenazah berpakaian sekolah.
SMA tanpa identitas.
Saat ini kami melakukan penyelidikan dan mencari saksi-saksi untuk bisa mengetahui apa yang terjadi sebenarnya.
Untuk sementara dari fisik yang kita lihat ada.
Dasi daripada Desti tersebut terlilit di lehernya.
Nanti kita pastikan penyebab kematian daripada kucing tersebut.
Dari pihak rumah sakit.
Jasad korban kini berada di Rumah Sakit Umum Bayangkara Medan untuk diotopsi.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.